Kita mengapresiasi tindakan dari Menteri BUMN seperti apa yang dilakukan oleh sejumlah awak kabin Garuda atas pencopotan dirutnya ya.
Namun sebenarnya kasus itu tidak dapat dilihat sebagai satu kasus tunggal yang selesai dengan pencopotan satu orang.
Dan temuan ini pun harus menjadi awal pembersihan kesemrawutan Garuda yang dianggap sudah menjadi borok sejak lama.
Nah, kalau tadi sudah lihat curhatan para awak kabin dan karyawan, coba kita konfirmasi langsung melalui sambungan telepon.
Ada Jacqueline Tuanakota dari Ikatan Awak Kabin Garuda Indonesia.
Mbak Jacqueline, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mbak Jacqueline, saya boleh konfirmasi dulu, benar karangan bunga yang ada di Kementerian BUMN ini datang dari teman-teman IKAGI?
Ya, jadi ada beberapa teman-teman dari awak kabin Garuda Indonesia, ada yang tergabung di Ikatan Awak Kabin Garuda Indonesia, IKAGI.
Ada juga beberapa pramugari mereka kirim secara personal.
Ada juga beberapa grup-grup yang memang.
Mempunyai inisiatif sendiri untuk mengirimkan karangan bunga itu.
Tapi jelas itu memang dikirim oleh para pramugari dan pramugara dari Garuda Indonesia.
Oke, artinya apa namanya, banyak pihak yang setuju dengan pemecatan atau pemberhentian Direktur Utama Ari Askhara.
Sebetulnya selama ini yang Mbak Jacqueline lihat seperti apa memang?
Artinya gini Mbak, kalau karangan bunga itu dikirim oleh para pramugara pramugari, memang ada keresahan di perusahaan.
PT Garuda Indonesia ini.
Dan sebetulnya keresahan itu bukan hanya dari awak kabin saja, keresahan itu juga ada dari pegawai darat, bahkan pegawai yang ada di anak perusahaan Garuda.
Karena memang sejak kepemimpinan Ari Askhara memang awalnya ada kesan baik.
Tetapi ternyata kepemimpinan Pak Ari itu ternyata justru membuat keresahan bagi semua.
Keresahan semacam apa yang dirasakan?

Kalau untuk kami, khususnya dari serikat pekerja yang membuat kami resah itu sampai saat ini belum adanya PKB di PT Garuda Indonesia.
Itu juga itu yang utama.
Karena bagi kami perjanjian kerja bersama, perjanjian kerja antara karyawan dan perusahaan itu sangat penting.
Itu yang pertama.
Kemudian ada beberapa kebijakan beliau itu yang memang kami rasa tidak pas untuk para karyawan.
Ari Askhara dilantik.
Atau menjadi direktur utama di Garuda Indonesia.
Kita tahu setelah ada RUPS luar biasa di 2018 kemarin.
Tapi sebelumnya pernah merasakan seperti ini tidak sih dalam organisasi atau dalam korporasi Garuda Indonesia?
Sebenarnya gini, Mbak.
Kalau pertentangan antara serikat pekerja atau karyawan yang kurang setuju dengan kebijakan perusahaan itu terjadi di semua perusahaan.
Dan itu hal yang wajar ya.
Tetapi hal-hal yang sekarang terjadi yang cukup mengagetkan publik Indonesia itu baru kali ini.
Sejak saya bergabung di PT Garuda Indonesia, saya aktif di Serikat Pekerja.
Baru kali ini peristiwa yang sangat mengagetkan itu terjadi di Garuda Indonesia.
Mbak Jacqueline bergabung dengan Serikat Pekerja di Garuda Indonesia sejak kapan?
Sejak dari tahun 2002.
Sejak tahun 2000.
Artinya sudah tahu lah ya bagaimana sistem dan juga etika bisnis yang terjadi di Garuda Indonesia.
Tadi sebelumnya juga ketua dari IKG menyebutkan bahwa.
Ini hanya satu.
Ini hanya kasus tunggal.
Harus ditelisik lagi ke dalamnya.
Apakah ada apa namanya?
Apakah ada interaksi atau campur tangan direksi lainnya atau pejabat lainnya di Garuda Indonesia?
Ini kemudian yang akan dilakukan oleh IKAGI untuk membantu mendukung pemerintah Indonesia untuk kemudian apa namanya?
Membersihkan katakanlah borok yang ada di Garuda ini seperti apa Mbak Jacqueline?
Kami dari pihak karyawan, khususnya serikat pekerja ya.
Kami sangat mendukung.
Usaha pemerintah untuk membersihkan.
Ya, katakanlah bersih-bersih BUMN ya.
Dan memilih para pemimpin yang benar-benar baik.
Nah, kalau toh memang hal itu akan dilakukan, sebaiknya di seluruh jajaran.
Jadi kami sangat mendukung kalau Menteri BUMN akan melakukan bersih-bersih itu.
Tapi saran kami sih kalau mau ya semuanya gitu loh.
Jangan hanya dilihat dari oh dirutnya saja.
Karena itu tidak mungkin kan.
Itu tidak mungkin hanya memang seperti yang tadi dikatakan bahwa itu hanya tunggal saja.
Kalau mau semua saja diperiksa gitu loh.
Ya, walaupun dari pihak serikat pekerja kami hanya melihat bahwa bersih-bersih itu harus ada kegunaannya.
Baik untuk perusahaan maupun bagi karyawan.
Mbak Jacqueline, dari teman-teman IKAGI sendiri mendapatkan perlindungan tidak dari pihak kepolisian atau dari pengamanan begitu, mengingat
Kalian IKAGI ini justru ikut.
Melawan adanya kebobrokan yang ada di Garuda Indonesia dan ini mungkin dikhawatirkan oleh sejumlah pihak.
Oh ya, Mbak.
Kalau perlawanan itu sudah kami lakukan dari satu tahun yang lalu.
Jadi sejak PKB tidak ada itu kami memprotes.
Ketika kami memprotes, ada usaha untuk memberangus IKI.
Nah, pada saat itulah kami sudah menyiapkan diri, khususnya para pengurus IKAGI ya.
Karena di serikat pekerja itu pertentangan yang terjadi antara pengusaha dan karyawan itu hal yang wajar.
Tapi ketika pemberangusan terjadi itu kan berarti.
Kan ada pelanggaran terhadap undang-undang yang sudah ditetapkan.
Dan kalau toh itu dilakukan terhadap IKAGI, maka kami akan melawan.
Dan kalau ada ancaman, ya kami tetap akan berdiri dengan prinsip yang sebenarnya.
Kebetulan kami punya kuasa hukum dan kami sudah berdiskusi bahwa perlawanan ataupun sanggahan dari IKAGI itu tidak boleh keluar dari koridor hukum.
Karena bagaimanapun juga kami masih berada pada tataran yang benar gitu loh.
Jadi kalau untuk
Ada ancaman, ya ancaman wajar-wajar aja ya, Mbak.
Kalau ada pihak yang kurang setuju dan marah.
Tapi ya kami nggak, dari satu tahun yang lalu kami sudah seperti ini dan kami konsisten akan terus begini.
Menteri BUMN sudah menunjuk PLT untuk dirut Garuda Indonesia.
Sesuai harapan tidak, Mbak Jacqueline?
Ya, untuk saat ini sih mungkin kami masih menghadapi turunnya Pak Ari Askara dulu.
Dengan Pak Fuad ya kalau nggak salah ya.
Ya, nanti kita lihat nanti aja, Mbak.
Oke, kita tunggu juga perkembangan kasusnya seperti apa dari IKAGI juga.
Semoga bisa mendapatkan keseimbangan informasi ya yang terjadi di Garuda Indonesia.
Mbak Jacqueline, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
terima kasih mbak bu
terima kasih mbak bu
terima kasih mbak bu